Waduh, kagak salah nih. Buset, tanah gua dibangun rumah. Waduh, enak banget kagak izin lagi sama gua. Di
Kira ini tanah kosong apa? Emangnya ini jual tanah kita? Eh, siapa yang jual tanah kita? Nggak pernah gue jual tanah. Eh,
Kok nggak ada sih? Kasian deh lo. Asal lo tahu ya, nyokap lo tuh udah gue usir dari sini. Dan sebaiknya lo juga pergi dari
Dasar anak mama sama liciknya.
Orang gua ada di sini, dibilang mantok.
Lu kali itu yang pergi dari sini.
Nya, I'm so happy you're here tuh kan.
Nya gue ada di sini.
Hey, you perempuan monyong.
Ngapain you masih ada di sini?
You and your daughter keluar you dari rumah I.
Gue gak bakalan pergi dari sini.
Lu panggil tuh temen lu yang gendut.
Suruh maju sama gua.
Lawan, gue nggak takut.
Aku tau gak sih?
Mi, teman mami yang gendut itu mana?
Aduh, Mami gak tahu deh.
Dia bilang lagi ada urusan gitu.
Jadi kita nggak bisa hubungin dia berapa hari ini.
Mami gimana sih?
Urusan kita kan belum kelar.
Terus kalau dia kabur gimana?
Biar dulu.
Supaya sahur kagak kesiangan.
Munir bagaimana sih?
gue kok gak tau sih
Sih? Hah, nggak ada apa-apaan.
Enggak ada.
Ah.
Gak mungkin.
Udah emang gue pikirin.
Tanya gitu aja udah takut.
Ih, serem juga ya.
Tadi aku lihat pocong di kamar aku.
Nyak juga tadi ngeliat putih-putih dari jendela.
Kita aja udah takut ya.
Kita mau ke mana lagi? Duh, berhenti dulu, Ra. Istirahat.
Jantung gua mau copot nih.
Lu enak masih muda.
Mau lari 100 meter, 200 meter juga nggak apa-apa.
Ya emang lari mah capek.
Gimana sih kalau makan tuh kenyang.
Eh, bagaimana kalau kita pulang lagi ke rumah kita yang dulu yuk?
Rumah kita tuh udah kebakarnya.
Mau tidur di mana?
Dari tanah.
Lu ngomong aja di tanah.
Biarin kebakar tapi masih ada yang utuh dikit, Lora.
Kita tidur di situ.
Yang penting kita kagak tidur di jalanan.
Aduh, susahnya deh.
Gak tau deh.
Waduh, kagak salah nih.
Buset, tanah gua dibangun rumah.
Waduh, enak banget kagak izin lagi sama gua.
Dikira ini tanah kosong apa?
Emangnya Nya jual tanah kita?
Siapa yang jual tanah kita?
Nggak pernah gue jual tanah.
Semenjak kebakaran kan kita pergi.
Nggak ngurusin ini tanah lagi.
Lagian ini tanah peninggalan buat gua lu, tau nggak?
Ini orang mesti gue beresin nih.
Sembarangan berani-beraninya bangun rumah di sini.
Perlu gua gibang kali.
Hei, keluar lu.
Yang di dalam.
Enak aja ndekam situ.
Ini tanah siapa lu bangun?
Gue udah bilang Han.
Ganggu gua aja.
Gue juga lagi mikir.
Ini gue sial banget.
Udah ketemu hantu lebih dari 2 kali.
Ini tandanya kita lebih lagi dari sialnya.
Banyak nih kita makannya nih.
Melarat lagi nih gua. Aduh.
Sekarang kita mau tidur di mana?
Soalnya kan hantu takutnya musola.
Yaudah deh, terserah deh.
Laura mana?
Lagi nungguin anaknya Mas ya?
Eh, diem lu muka curut.
Udah bel kok Laura masih belum datang ya?
Mana tuh bocah?
Ya, wake up, bangun.
Gangguin aja deh. Ah.
Het, tidak apaan sih?
Gue kagak bawa duit, boro-boro mikirin duit.
Gimana sih lu?
Nya, masa kita nggak makan sih?
Kalau kita mati kelaparan gimana?
Lagi susah begini.
Mikirin lapar, tahan aja dikit.
Ah, lu gimana?
Mewek dah, udah tua bangka mewek.
Lah, aja aku masih kecil tau nggak?
Eh, itu ada kotak amal.
Nya, dosa tau masa mau nyuri-nyuri.
Ya, lu pakai ngelarang-larang.
Daripada perut lu sakit, gimana?
Lu tadi ribut lapar.
Udah, nanti kalau kita punya duit kita gantiin.
Aduh, Nya, tapi aku takut.
Udah dah, tenang aja, gue yang ngatur.
Hai sayang, kalian semua udah pulang.
Ya. Ah, Mami, apa sih?
Bisa bebas untuk siksa-siksa itu dua makhluk yang menyebalkan.
Rumah ini. Papi akan serahkan semua ini ke Omas. Hai. Mas Oh, buset. Orang kampung mana bisa sih.
Pokoknya aku nggak mau diperlakukan kayak gini.
Soalnya aku tuh baik sama Era.
Masa Era kayak gini sekarang sama aku?
Nggak bakalan bersih dari liciknya.